Menurut Ketua Harian Satgas Penanganan COVID-19 Jabar Daud Ahmad, berdasarkan pelacakan yang dilakukan terhadap 104 orang kontak erat, ditemukan 9 orang positif COVID-19.
Sehingga total kasus positif di Gedung Sate berjumlah 40 orang.
Orang menjalani isolasi di Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia atau BPSDM Provinsi Jawa Barat di Kota Cimahi.
Sedangkan sisanya melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Ternyata memang di sana ada klaster keluarga.
Jadi dari 40 yang positif itu ada beberapa orang di 4 alamat yang sama yang diperiksanya.
Berarti di situ ada klaster keluarga ya.
Dan tempat tinggalnya tidak semua di Kota.
Bandung. Ada yang di Cimahi, kemudian ada yang di Bandung Barat.
Nah, untuk yang di daerah-daerah ini, tracingnya juga kita sudah informasikan.
Artinya alamatnya di mana kita sudah informasikan.
Nanti kabupaten kota menindaklanjuti untuk tracing di lingkungan.
Penutupan Gedung Sate karena kasus COVID-19 bukan kali pertama dilakukan.
Sebelumnya pada Agustus 2020 lalu, Gedung Sate juga sempat ditutup sementara.
Menyusul ditemukan ada 40 pegawainya yang positif COVID-19.
Dan pada awal Juni 2021 ini atau 10 bulan berlalu, Gedung Sate kembali menjadi klaster COVID-19 di lingkungan perkantoran.
Kejadian ini kemudian mendapatkan sorotan dari DPRD Jabar.
Sorotan itu datang dari Komisi 5 yang membidangi kesehatan.
Anggota Komisi 5 DPRD Provinsi Jawa Barat, Siti Muntamah.
Menyayangkan Gedung Sate sebagai institusi.
Yang menerapkan protokol kesehatan secara ketat menjadi klaster COVID-19.
Hal itu mencerminkan penanganan COVID-19 yang dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Barat belum maksimal.
Kondisi ini turut diperparah dengan tidak adanya Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat definitif.
Sehingga kebijakan yang diambil masih tumpang tindih.
Tentu saja ini menjadi cerminan.
Apa sih yang harus dilakukan oleh Jawa Barat keterkaitan membuat langkah-langkah lebih masif?
Mengantisipasi lonjakan yang tidak kita harapkan.
Yang hari ini Jawa Barat.
Dikatakan sebagai provinsi ranking terbanyak.
Untuk itu sepertinya kami Komisi 5 akan memanggil secara khusus.
Kepala Dinas Kesehatan PLT.
Kemudian meminta Satgas untuk menjelaskan apa yang harus dilakukan.
Ini belum dibuat, belum dilakukan ya.
Jadi kita masih berkoordinasi dalam hal ini.
Sebelumnya pada Kamis 3 Juni 2021,
Gedung Sate ditutup sementara untuk umum karena
Pegawai positif COVID-19.
Kasus ini berawal dari satu orang di salah satu unit kerja yang terpapar COVID-19.
Kemudian menularkan ke rekan kerja lain.
Kebijakan penutupan sementara ini membuat Setda Jabar mengeluarkan kebijakan tentang penyesuaian kerja di lingkungan Gedung Sate.
Zayul Haq, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.